Izin ekspor pasir laut telah diteken oleh Presiden Joko Widodo pada 15 Mei 2020.
Meski demikian, kebijakan ekspor yang sempat dicabut selama 20 tahun lalu menjadi perdebatan.
Lantas apa kata pengusaha akan pembukaan kembali keran ekspor pasir laut oleh Presiden Joko Widodo?
Dan apakah ekspor pasir laut ini banyak diminati dan menghasilkan keuntungan cuan yang tinggi?
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Diana Dewi, Ketua Umum Kadin DKI Jakarta.
Selamat pagi, Ibu Diana.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Ya, Bu Diana, pemerintah ini sudah membuka izin ekspor pasir laut yang sempat sudah ditutup selama 20 tahun.
Seiring terbitnya PP nomor 26 tahun 2023 tentang pengelolaan hasil sedimentasi di laut.
Lalu apakah tanggapan dari pengusaha, Bu, terkait dengan hal ini?
Ya, Mas, saya sebenarnya dari beberapa waktu ada informasi bahwa teman-teman banyak yang
Untuk bagaimana dibukanya kembali untuk pasir laut ini.
Tetapi baru tanggal 15 kemarin dikeluarkan menjadi keputusan presiden.
Saya melihatnya tentu menganggap bahwa ini adalah poin yang baik.
Apabila tidak dibuka, akan terjadi teman-teman yang melakukan ini adalah ilegal.
Sehingga harus betul-betul, karena ini tidak ilegal, tetapi ada sistem dari pemerintah yang membuat bahwa.
Ini tidak merugikan untuk semua pihak.
Ibu Diana, tadi Ibu sempat menyebutkan sepertinya memang ini sebuah peluang baru untuk memberikan keuntungan.
Dalam tanda kutip terkait dengan.
Tapi di sisi lain ternyata sebelumnya sudah banyak nih Bu ya aksi-aksi serupa justru ilegal.
Lalu apakah memang pengusaha selama ini sudah mencari peluang ini tapi tidak bisa dilakukan karena adanya larangan?
Lalu apakah mereka mengambil peluang dengan tadi ya, dalam tanda kutip ilegal, Bu?
Ya, karena saya pernah sempat teman-teman ada yang mengajak diskusi untuk ini.
Kenapa harus dilakukan seperti ini?
Ya karena ada yang tidak yang dilarang oleh pemerintah.
Tetapi sebenarnya mereka punya pendapat bahwa ini kita membantu pemerintah.
Di mana sentimen itu akan mempengaruhi banyak hal.
Di antaranya adalah yang buat pengusaha merasakan bahwa kapal-kapal yang
Agak sulit dengan adanya sentimen ini, itu kan berarti sebenarnya.
yang agak sulit dengan adanya sentimen itu yang agak sulit dengan adanya sentimen itu

Nah, ini salah satunya yang disampaikan ya.
Makanya saya menyambut baik ya dengan keputusan presiden yang baru.
Sehingga sistemnya bisa dibentuk dengan baik.
Dan akhirnya ilegal tidak ada, kemudian semuanya terkontrol dengan baik.
Nah, ini yang kalau
Dari kami menyambut baik seperti itu, Mas.
Kalau Ibu tadi mengutarakan terkait dengan sedimentasi tersebut justru malah.
Adalah sampah ya dalam tanda kutip dari pasir yang memang mengganggu proses kapal untuk bersandar.
Kemudian di satu sisi juga bisa ada peluang untuk dapatin keuntungan.

Dan lebih baik lagi apabila dilegalkan oleh pemerintah.
Tapi di satu sisi menjadi polemik ketika para pemerhati lingkungan melihat kebijakan ini justru akan merugikan.
Indonesia dari segi lingkungan. Bagaimana?
Pengusaha melihat ini dan menjembataninya, Ibu?
Ya, justru yang saya sampaikan, Mas.
Kementeriannya juga bukan cuma.
Kementerian satu saja yang
Tentunya di sini ada ESDM.
Kemudian ada Kementerian Lingkungan Hidup.
Dan tentunya setelah itu.
Baru Kementerian Perdagangan.
Kajian yang akan dibuat.
Sistem yang baik.
Pasti seperti itu. Sehingga banyak.
Yang dibuat dari keputusan.
Peraturan pemerintahnya juga.
Sudah jelas bahwa ini.
Ini dengan baik.
Keputusan ini tidak sembrono lah ya.
Jadi pasti sudah ada.
Kajian-kajian karena pertimbangannya.
Tadi yang saya sampaikan.
PNBP masuk dengan baik.
Jangan sampai terjadi.
Iya, Ibu, yang menarik ketika kita bicara.
Mengenai bisnis ya, data yang saya dapatkan.
Terkait dengan ekspor Indonesia.
Salah satu negara penghasil ataupun.
Pengekspor dari pasir laut.
Dan negara yang mengimpor paling banyak.
Adalah Singapura. Data.
terakhir dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh hingga dua ribu dua puluh
Kemarin ada 53 juta ton.
Per tahun yang kita ekspor.
Kalau kita bicara mengenai.
Cuannya nih Bu ya pada 2000.
Lalu harga per meter.
Kubik itu bisa mencapai kalau satu.
Dolarnya 8.940.
Kita mengekspor sekitar
Kubik nih ya Bu ya, setiap tahunnya.
Di Indonesia ke Singapura. Lalu sebenarnya.
Cuannya seperti apa nih Bu yang menjanjikan?
Sehingga bisa menjadi peluang.
Pendapatan negara dibandingkan dengan ilegal.
Uangnya hilang, kerusakan lingkungan.
Juga tidak terjaga.
Saya sendiri kebetulan tidak berbisnis.
Di situ ya, Mas, ya. Tapi.
Sedikit banyak dari.
Informasi-informasi yang saya terima.
Cuannya cukup baik karena.
Parameternya juga di sini seperti.
Batu bara ya.
Per meter kubiknya berapa dan sebagainya.
Berapa gitu ya. Nah.
Kita berharap dengan adanya.
Terkait yang memberikan izin.
Ini akan membuat.
Itu pun bukan hanya.
PNBP yang diterima oleh negara.
Yang melakukan kegiatan ini.
Itu dibutuhkan. Jadi.
Semua di pihak swasta ya.
Jadi teman-teman di
Khususnya ekosistem laut.
Itu bisa juga.
Sehingga tidak ada terjadi.
Mengenai eksploitasi ini menjadi.
Isu yang sangat kontroversial. Ibu tadi.
Tekankan bisa menjembatani.
Seandainya memang pemerintah kemudian juga.
Para pengusaha bisa memberikan ruang ya.
Buat para pelaku dan pemerhati.
Lingkungan dengan project CSR.
Tapi kalau kita bicara mengenai CSR.
Kadang-kadang sering berbenturan ya, Bu.
Dan juga eksplorasi sendiri. Lalu seperti apa, Bu?
Bentuk idealnya sehingga bisa win-win.
Solution ini Bu dari para pengusaha.
Seperti apa yang ditawarkan, kemudian juga.
Dari pemerintah ada legalisasi.
Tapi di sisi lain juga bisa memuaskan.
Para pemerhati lingkungan, Bu?
Ya, kalau saya kemarin.
Sempat juga diskusi teman-teman.
Sebelum ini keluar.
Sebenarnya banyak sekali yang saya sudah.
Sempat pertanyakan kepada teman-teman.
Karena kita pengusaha.
Pasti kita tahu lah teman ini.
Mengerjakan apa dan sebagainya.
Mereka tidak hanya.
Dari kekayaan alam.
Tetapi mereka juga.
Tahu persis bahwa.
Mereka harus menjaga.
Kondisi alam. Jadi.
Ada hitungan-hitungannya yang mereka.
Sampaikan. Nah, mungkin dengan
Pemerintah yang sudah dikeluarkan.
Berarti hitungan-hitungan dari
Para pengusaha pastinya.
Sudah disampaikan dan tentunya.
Bahwa ekosistem laut tidak.
Rusak karena adanya.
Tadi yang saya sebutkan CSR dari.
Salah satu negara tadi sempat.
Saya utarakan Singapura ya Bu, ini mereka kebutuhan.
Cukup tinggi ya Bu, tapi di satu sisi.
Pasti timbul perdebatan tadi adalah kita.
Bicara mengenai isu geopolitik.
Apalagi di Laut Cina Selatan seandainya.
Digunakan untuk kepentingan memperluas.
Kawasan daratan dari suatu.
Negara sehingga menjadi perdebatan.
Karena melanggar aturan internasional.
Seberapa jauh seharusnya pemerintah
Bisa memberikan regulasi terkait hal ini.
Bu, sehingga juga di satu sisi.
Pengusaha juga tidak merasa was-was.
Seandainya memang dianggap sebagai.
Kambing hitam juga dengan kebijakan ini, Bu?
Ya, saya yakin, Mas, dengan adanya
Kementerian terkait yang tadi.
Saya sebutkan bahwa ada ESDM.
Lingkungan Hidup, kemudian KKP.
Kemudian Kementerian Perdagangan.
Itu bisa mengatur.
Misalkan seperti itu.
Artinya sistem di dalam juga.
Dibuat sebaik mungkin.
Dan untuk keluarnya pun.
Harus dengan izin dari Kementerian Dalam.
Tidak akan berdampak kepada.
Resiko-resiko yang tadi Mas sebutkan.
Itu harapan dari kami.
Di sistem lah yang dibuat.
Yang sebaik mungkin. Pasti pemerintah.
Sudah punya kajian itu dan bisa.
Membuat sistem yang baik.
Sistem yang baik, kemudian pengawasan atau.
Terhadap penegakan regulasi juga harus penting.
Terakhir ini Bu, tentang kekhawatiran.
Seandainya tadi ada penyalahgunaan.
Dalam eksplorasi. Tidak lagi.
Sedimentasi, tapi juga mengancam.
Pulau-pulau kecil yang.
Ditakutkan oleh para pemerhati lingkungan.
Mungkin kita juga semua yang dianggap.
Dalam tanda kutip tidak terlalu.
Paham dengan proses ini. Seperti apa, Bu?
Idealnya, Bu, sehingga tidak mengancam.
Ekosistem, tidak mengurangi keberadaan.
Pulau-pulau kecil yang pastinya akan.
Sangat dirugikan seandainya terjadi eksplorasi.
Yang tidak tepat, Bu?
Terjadi di beberapa.
Izin awal itu kan.
Adalah pemerintah daerah ya.
Nah, pemerintah daerah.
Tahu persis bagaimana kondisinya.
Ini pun diikut sertakan.
Di dalam peraturan.
Yang akan dibuat oleh.
Kementerian-kementerian terkait sehingga.
Sistem yang dibuat bukan hanya dari
Kementerian, tetapi dari pemerintah.
Provinsi atau pemerintah.
Kabupaten kota yang harus.
Diikut sertakan, jangan sampai.
Sistem ini salah.
Baik, Ibu Diana, terima kasih untuk.
Perbincangannya pada pagi hari ini.
Selamat liburan Bu ya, salam sehat selalu.
Baik, terima kasih Mas Yuda.